Berani marahin Tiara di hari ulang tahunnya ini ya, itu urusan.

Tiara gangguin Intan terus. Ini aja, kenapa Intan nggak ajak berteman aja Tiara? Siapa tahu kalau udah berteman, Tiara nggak gangguin Intan lagi.
Ya udah, sekarang kita pulang yuk.
Oh, tapi dihapus dulu nih air matanya nih.
Ah, kalau gini kan cantik jadinya.
Yuk, pulang yuk.